Terima kasih Anda masih bersama kami.
Gara-gara tidak memiliki dana operasi,
Tanpa kulit perut terancam gagal dioperasi.
Pihak orang tua mengaku pasrah karena operasi yang kedua kali ini.
Terancam gagal lantaran kondisi ekonomi yang minim.
Hingga kini bayi berusia 2,5 tahun tersebut masih dalam kondisi buncit.
Lantaran belum dioperasi kembali.
Zahir, balita berusia 2,5 tahun, terancam gagal operasi.
Untuk kedua kalinya.
Anak bungsu pasangan Lutfi Fahlevi dan Dwi Putri ini.
Memiliki kelainan sejak lahir.
Yaitu lahir tanpa kulit perut atau gastrosisis.
Kecamatan Ciapea, Kabupaten Bogor ini.
Sering kesakitan setiap kali akan buang air besar.
Kadang-kadang kalau orang nggak ada, pukul-pukul perut dia.
Mungkin mentalnya atau apa.
Jadi sering keluhannya apa sih yang biasa di?
Pencernaannya ya. Ini.

Saya mau pasrah aja sama Allah aja ya Pak.
Yang penting anak saya sehat dulu aja.
Sejauh ini dari pemerintah sendiri udah ada tanggapan atau respon?
Kayak apa tahu deh perasaan orang tua dikasih unjuk.
Waktu itu kita nggak bisa lihat, kita dikasih unjuk cuma dipoto.
Di handphone dokter dia bilang.
Ini Pak, anak Bapak terlahir seperti ini.
Buat biaya sehari-hari aja udah pusing gitu.
Kayak apa tahu dengan anak tiga.
Keluarga Zahir berharap pemerintah ikut meringankan beban Zahir.
Dan ikut membantu perawatan Zahir.
Beni Akbar, Bogor.